Tapi lo harus tahu.
Yang bokap lo udah lakuin.
Itu bener-bener gak adil dan keterlaluan.
Kamu ngomongin adil depan Mel.
Kamu tahu yang adil, yang pantas untuk kamu apa?
Saya jeblosin kamu ke penjara.
Jangan cepet cepet cari rumah kontrakan baru.
Udah, pokoknya Bu Nawang.
Anggap aja rumah ini.
Jadi rumah Bu Nawang sendiri.
Juga rumah Putri, ya.
Kamu baik banget, Lydia.
Gak perlu mikirin bales, Bu Nawang.
Saya nggak perlu itu.
Karena Putri dan Bu Nawang.
Udah saya anggap keluarga saya sendiri loh.
Makasih banyak ya, Tante.
Kamar yang mana yang cocok untuk kamu.
Karena di lantai 2 rumah tante.
Semua kamarnya kosong.
Gak apa-apa kok, Tante.
Biar nanti aku sama ibu satu kamar aja.
Iya Lydia, biar saya sama Putri satu kamar aja ya.
Karena saya kan sama Putri sebelum tidur itu.
Emang kebiasaan tukar pikiran.
Halo, selamat siang.
Saya sengaja masak.
Nanti kita makan sama-sama.
Mama ya. Kamu masak sendiri?
Harusnya kamu kan tungguin saya, jadi saya bantuin masak.
Pokoknya siang ini saya spesial masak khusus untuk menyambut orang-orang yang spesial di hati saya.
Suara itu gak asing buat aku.
Sepertinya suara Nawang.
Jangan-jangan Lydia yang nampung Nawang buat tinggal di rumahnya.
Setelah kontrakan Nawang aku beli.
Ini dari siapa ya?
Oh, sebentar, Pak.
Rizky, kamu anterin Bu Nawang sama Putri ke atas dulu ya.
Mama terima telepon dulu.
Telepon dari siapa, Ma?
Mama juga gak tahu.
Bidah yang angkat.
Dari siapa, Bi?
Telepon dari kantor Bu Lydia.
Ayo kita ke atas dulu ya.
Sebentar saya angkat telepon dulu.
Kenapa kamu bisa punya pikiran gitu?
Tadi aku denger jelas banget.
Kamu tuh salah denger, Lex.
Itu sepupu aku sama anaknya baru datang dari Surabaya.
Kamu gak lagi bohongin aku?
Emang pernah aku bohongin kamu?
Aku cuman gak mau kamu terlalu deket aja sama Nawang.
Karena dia itu kan ancaman buat kita.
Kamu telepon aku ada apa sih?
Aku butuh pertolongan kamu, Lid.
Aku lagi ada masalah sama Pak Remon.
Dan kamu tahu kan cuman kamu yang bisa bantuin aku untuk nyelesain masalah itu ke Pak Remon.
Atau gimana kalau aku datang aja ke rumah kamu sekarang?
Jangan, jangan, jangan.
Kamu jangan ke rumah aku.
Aku gak mau aja pembicaraan kita nanti didengar sama sepupu aku.
Kan jadi nggak enak nantinya.
Mendingan kita ketemuan di luar aja ya.
Sekarang aku lagi gak bisa.
Soalnya aku harus nemenin mereka.
Kan mereka jauh-jauh datang ke sini.
Ya udah kalau gitu.
Kamu kabarin aku segera ya.
Kapan bisa ketemunya kita?
Kalau enggak bahaya, Rizky bisa nggak mau lagi pulang ke rumah.
Duh, pangeran mana sih?
Kok belum datang juga jam segini?
Apa jangan-jangan dia mau bohongin gue ya?
Iya gak sih?
Apa gue lacak aja nomornya ya?
Ya lu jangan sampai gitu banget juga kali.
Maybe your prince belum bangun.
Karena kelas pertama kita rada siangan kan.
Mana mungkin sih pangeran.
Kayak ingkar janji kayak gitu.
Kan bukannya dia takut sama daddy lo.
Ya dia emang takut sama daddy gue.
Tapi tuh gue agak parno gitu.
Soalnya semalam ya.
Nadanya udah tinggi gitu.
Udah kayak berani loh.
Itu kan suaranya My Prince.
Tapi kenapa ya sama my daddy?
Lo mau lari-lari kayak gitu?
Orang buta gitu bisa lari-lari?
Oh ya, gue megang HP lagi.
Yaudah, banyak komen deh.
Berasa banget ada yang ngeliat.
Saya rasa Om tahu kok.
Om tahu bener arti kata pamit.
Saya nggak akan nemenin Mel lagi.
Karena yang Om lakuin.
Itu semua gak adil.
Mata anak saya buta gara-gara kamu, Pangeran.
Gak adil sama kamu.
jangan pernah ngomongin adil depan saya pangeran
gak ada yang ngomongin adil depan saya

Selama ini saya nurutin kemauan Om.
Saya turutin semua.
Saya nggak pernah komplain, Om.
Saya ikutin semua.
Saya sudah bertanggung jawab.
Sekarang yang om lakuin.
Itu sama sekali gak adil.
Saya tidak ngerti.
Om gak usah pura-pura gak tahu.
Selama ini saya diem, Om.
Kalau Om udah ganggu hidupnya Putri.

Gak cukup.
Om tarik beasiswa Putri.
Sekarang Om harus usir mereka dari kontrakan mereka.
Dan Om harus tekan hidup mereka sampai mereka menderita.
Kamu jangan pernah nuduh saya ya, Pangeran.
Saya tidak ada urusan.
Sama cewek asongan, apalagi rumah kontrakannya.
Saya tidak tahu.
Siapa lagi kalau bukan Om?
Yang seneng kalau ngeliat Putri sama ibunya hidup menderita.
Sekarang kalau bukan Om siapa lagi?
ini bukan apa apa
ini bukan apa apa

kalau kita tanya sama om
Gak bisa jawab kan?

itu bukan apa apa
gak bisa menjawabkan om
Where
Sampai kedengeran tahu ke kamar aku.
Ada apa sih?
Gue gak pernah bermaksud bikin mata lo buta.
Gue gak bisa dampingin lo terus.
Tapi lo harus tahu.
Yang bokap lo udah lakuin.
Itu bener-bener gak adil dan keterlaluan.
Kamu ngomongin Adil depan Mel.
Yang adil, yang pantas untuk kamu apa?
kamu ngomongin adil depan mel
Penjara.